Kubu Prabowo Sandiaga menduga ada keterlibatan Wakil Direktur Komunikasi Politik TKN Jokowi Maruf, Ipang Wahid, dengan tabloid Indonesia Barokah.
Juru bicara BPN Prabowo Sandi, Andre Rosiade mengaku pihaknya sudah melakukan penyelidikan terkait siapa dalang di balik tabloid Indonesia Barokah tersebut.
Dikutip dari merdeka.com, Andre menjelaskan indikasi keterlibatan Ipang Wahid berdasarkan website Indonesia Barokah.
Andre mengatakan website itu saat ditelusuri berkaitan dengan Ipang Wahid.
Dan kami sudah terhubung dengan juru bicara BPN Prabowo Sandi, ada Andre Rosiade. Selamat malam, Bang Andre.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Baik, Bang Andre, langsung saja. Jadi bagaimana sebenarnya proses detail penelusuran dari Anda terkait dengan siapa dalang di balik tabloid Indonesia Barokah ini?
Ya, memang tim IT kami terus melakukan investigasi. Kita tahu ada website Indonesia Barokah.
Memang konten-konten yang ada di website itu tidak mengandung konten negatif ya.
Tapi konten-konten ini patut diduga merupakan hasil produksi Ipang Wahid.
Nah, dalam penelitian tim IT kami menginvestigasi ada rekam jejak digital Mas Ipang di website ini.
Ada rekam jejak digital ya Mas Ipang di website ini.
Rekam jejaknya seperti apa itu, Bang Andre?
Ya, itu teman-teman IT yang meneliti dan menemukan. Jadi menyampaikan ke kami ada rekam jejak Mas Ipang di dalam website Indonesia Barokah ini.
Nah, yang menariknya, meskipun kontennya tidak negatif, tapi logo website Indonesia Barokah ini nyaris sama dengan tabloid Indonesia Barokah.
Nah, ini yang kita menunggu klarifikasi dari Mas Ipang Wahid.
Di mana kami menemukan jejak rekam.
Digital Mas Ipang di website ya, di mana website ini punya logo yang sama dengan tabloid Indonesia Barokah.
Untuk itu kami menunggu klarifikasi beliau ya.
Sehingga kami sampaikan patut diduga Mas Ipang mengetahui soal tabloid Indonesia Barokah ini.
Oke baik, jadi karena ada kesamaan atau kemiripan atau mungkin sama logo di website dengan tabloid Indonesia Barokah, kira-kira begitu ya Bang Andre?
Satu logonya sama.
Yang kedua.
Rekam jejak digitalnya kami temukan Mas Ipang aktif di website itu.
Aktifnya sebagai apa ini bang? Sebagai pemilik website atau pengisi konten?
Konten, pengisi konten, konten-konten itu semuanya banyak yang diproduksi dan diposting oleh Mas Iqbal.
Ini yang ditemukan oleh tim IT kami.
Jadi patut diduga Mas Ipang mengetahui ini.
Urusan website Indonesia Barokah dan tabloid Indonesia Barokah.
Nah, kita lagi menunggu nih klarifikasi.
Kami kan baru menyampaikan patut diduga ya.
Dari investigasi tim IT kami, ada korelasi, ada rekam jejak digitalnya yang ditemukan.
Sehingga kita menunggu nih Mas Ipang untuk muncul ke depan publik untuk bicara.
Apakah memang terlibat atau tidak.
Kenapa ada rekam jejak digitalnya di sana?
Kenapa juga tabloid sama websitenya punya logo yang persis sama.
seperti itu mas renhan
Rekam jejak digital itu yang menjadi bukti ya.
Mungkin menurut Bang Andre sendiri terkait dengan keterlibatan Ipang Wahid di website dan juga di tabloid Indonesia Barokah.
Ada rencana mungkin melaporkan ke Bawaslu atau ke pihak kepolisian?
Kalau mungkin merasa dirugikan, Bang Andre?
Ya, BPN Prabowo Sandi kan sudah melaporkan ke Dewan Pers.
Sudah melaporkan ke Bawaslu.
Sudah melaporkan ke Bareskrim ya.
Itu urusan divisi advokasi.

Melakukan itu.
Tapi yang jelas kita sudah melakukan hal-hal yang sesuai dengan prosedur hukum yang berlaku.
Tapi ya perlu yang dicatat, banyak kasus yang sudah dilaporkan oleh BPN Pak Prabowo Sandi dalam 3-4 bulan terakhir ini.
Dalam permasalahan pemilu ya.
Sampai sekarang Bareskrim tidak ada satupun yang ditangkap berdasarkan laporan kami.
itu sudah sampai di bpn

Disampaikan oleh BPN.
Direktorat Hukum dan Advokasi BPN.

20 kasus.
direktorat hukum dan advokasi bpn
Lupa persis.
jumlahnya.
Tapi sudah banyak kasus yang dilaporkan mengenai pencemaran nama baik dan undang-undang pemilu ini.
Tapi belum ada satupun yang diproses.
Belum ada satupun yang ditangkap berdasarkan laporan kami.
Bang Andre, sudah ada komunikasi tidak dengan TKN Jokowi Maruf?
Paling tidak untuk menanyakan gitu.
Ini kan baru kami temukan seperti itu.
Jadi kita berharap yang bersangkutan yang merasa punya rekam jejak digital.
Bicara muncul keluar gitu loh. Kita lagi menunggu sekarang.
Kita menunggu. Terima kasih banyak Bang Andre Rosiade.
Jurubicara BPN Prabowo Sandi dari Padang, Sumatera Barat.